Jacob Batalon adalah aktor keturunan Filipina yang besar dan tumbuh di Hawaii.
Aktor kelahiran 1996 ini baru dua kali bermain film.
Pertama adalah film Northwoods di tahun 2016 dan dalam Spider-Man Homecoming di tahun 2017.
Di film Spider-Man, Jacob memerankan tokoh Ned Leeds.
Seorang anak seusia Peter Parker dalam film ini yang menjadi sahabat dekat Peter saat ia menjadi Spider-Man.
Can you tell me more about your role in Spider-Man: Homecoming? So Ned is Peter Parker's
Best friend. He's like his confidant.
dan kamu tahu dia hanya seorang anak yang manis yang manis yang mencintai superhero
He loves Star Wars, and he's really intelligent.
And he's just a really good kid who tries to fit in.
The ceiling.
Sebagai sahabat dari Peter Parker, Ned digambarkan sangat akrab dan tahu akan kekuatan Super Peter.
Keakraban Tom dan Jacob pun bukan hanya terasa di film, tapi juga di kehidupan sehari-hari.
From the press screening yesterday, we've seen some kind of like bromance between you and Tom Holland.
How you guys build it? Since
My audition, we've had this like certain chemistry, and
I mean, since we started working, we just really bonded really.
Well. And now, I mean, we're basically inseparable.
saya ingin mengatakan tom harrison dan saya adalah seperti saudara untuk hidup
Do you guys hang out also? All the time.
Time. Oke. Good evening, Peter.
Jacob bersyukur bisa bergabung dalam film Spider-Man Homecoming.
Sebagai perwakilan aktor keturunan Asia.
Selain baik untuk masa depan karir beraktingnya.
Ia menilai perbedaan ras di industri film Hollywood semakin banyak.
Dan hal itu baik bagi ekosistem Hollywood itu sendiri.
Feel really proud to be a part of that stepping stone in the
ini seperti hal dua saya melakukan pencetak sendiri
Daunting, a lot of like the waiting for it was really just, all the anxiety was just so crazy. It was basically like this two-part thing where I
Did a self tape, and then I waited for a little bit, and then I did a screen test with Tom. And then after that, I waited for
dan ketika akhirnya saya mendengar berita itu seperti mimpi yang terjadi
Jacob juga merasa bersyukur bisa bekerja sama dengan banyak nama besar di industri film Hollywood melalui film ini.